Hari Bersepeda Sedunia dirayakan setiap hari ini, 3 Juni.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut merayakan Hari Bersepeda Dunia.
Bersama perwakilan Duta Besar Negara Sahabat dan komunitas sepeda.
Anies bergabung bersama perwakilan dari Kedutaan Besar Denmark dan Belanda.
Pegawai Badan Pemeriksaan Keuangan.
Serta puluhan komunitas melakukan gowes bareng dari kawasan Bundaran Senayan.
Hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Anies berharap masyarakat Indonesia, khususnya Jakarta,
Mau menggunakan sepeda bukan hanya sebagai alat olahraga.
Namun juga sebagai alat transportasi sehari-hari.
Untuk itu Pemprov DKI berkomitmen untuk terus menambah jalur sepeda.
Saat ini kebanyakan memandang sepeda sebagai alat sport.
Kami mengajak untuk melihat ini sebagai alat transport.
Karenanya untuk bersepeda tidak harus sepeda khusus.
Tidak harus baju khusus, tidak harus sepatu khusus.
Sepedanya bisa apa saja, pakaiannya bisa pakaian keseharian.
Dan tinggal bersepeda pakai helmnya.
Jadi kita mengharapkan masyarakat di Jakarta mulai lebih membiasakan menggunakan sepeda.
Karena itulah mengapa Pemprov DKI Jakarta mendorong lebih banyak lagi jalur-jalur sepeda.
Ya, ada ajakan untuk bersepeda bareng di Hari Sepeda Sedunia.
Dan langsung saja kita sapa produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra.
Di kawasan Senayan, Jakarta untuk memantau seperti apa suasana hari bersepeda pagi ini di Jakarta.
Angga, saya lihat di belakang Anda memang terlihat sepi ya.
Tapi bagaimana sebetulnya, apakah masih ada pesepeda yang kemudian ramai untuk melintasi jalur tersebut?
Ya, selamat pagi Daniar.
Tadi saya berangkat dari kawasan Bundaran Senayan.
Dan sekarang sudah tiba di kawasan Bundaran HI.
Memang tadi ramai sejak pukul 5 pagi seperti itu.
Rangkaian dalam rangka perayaan Hari Sepeda Sedunia.
Ini bergerak dari kawasan Bundaran Senayan.
Sekitar pukul 6.30 seperti itu.
Dan cukup banyak tadi yang mengikuti kegiatan tersebut.
Mulai dari perwakilan dari kedutaan besar.
Denmark, Belanda, kemudian juga ada pegawai Badan Pemeriksa Keuangan.
Dan juga puluhan komunitas yang tergabung dalam berbagai komunitas-komunitas.
Kemudian ada komunitas LT.
Dan berbagai macam komunitas lainnya.
Dan juga tadi ada Gubernur DKI Jakarta Anies.
dan juga medan merdeka seperti itu
Dan ketika sudah sampai di sini di kawasan Bundaran HI ini.
Pegawai BPK ini kembali ke arah kantornya.
Seperti itu, kemudian Gubernur DKI juga kembali menuju ke kawasan Medan Merdeka.
Dan komunitas-komunitas tadi sempat melakukan swafoto di daerah sini.
Namun tidak terlalu lama.
Dan akhirnya membubarkan diri dengan tertib.
Seperti itu untuk kembali juga beraktivitas ke kantornya masing-masing.
Dan saat ini memang bisa dikatakan sudah mulai sedikit, Daniar.
Yang melakukan aktivitas dengan sepedanya.
Karena memang jam untuk sepeda yang bisa melewati di luar jalur sepeda.
Mohon maaf Daniar, ini memang hanya di pukul 5.30.
Hingga pukul dari pukul 5.30 saja Daniar hingga pukul.
Dari pukul 5.30 hingga pukul dari pukul 5 hingga pukul 6.30.
Di luar itu ini hanya bisa melakukan kegiatan atau melakukan kegiatan bersepeda.
Di dalam jalur sepeda. Daniar.
Tentu saja banyak sekali ya polusi yang kemudian menjadi salah satu kendala yang dihadapi.
Tantangan juga yang dihadapi oleh para pesepeda di sana.
Seperti Anda saat ini ya, menghirup udara pagi di Jakarta.
Namun juga banyak sekali kendaraan yang lalu lalang.
Utamanya kendaraan sepeda bermotor.
Ada juga soal ajakan dari Gubernur Anies untuk menggunakan sepeda.
Tidak hanya untuk olahraga tapi juga untuk berkegiatan sehari-hari.
Ada juga soal tilang sepeda yang rencananya juga ada wacananya nih.
Bagaimana Anda melihat jalur sepeda, kemudian juga rencana tilang sepeda?
Ya Daniar, betul sekali.
Tadi Gubernur Anies Baswedan sempat menyoroti hal.
Yang paling penting adalah soal pengguna jalan ini bukan hanya kendaraan bermotor saja.
Jadi dari mulai
Kaki, sudah ada jalur sendiri di trotoar.
Kemudian juga pesepeda sudah dibuatkan jalurnya khusus.
Dan nanti ini akan diperluas kembali.
Dan juga ada pengguna kendaraan bermotor.
Dan ini harus saling berbagi, Daniar.
Jadi kuncinya adalah mereka menggunakan jalan sesuai aturan.
Jadi seperti tadi misalnya untuk sepeda di luar jam sibuk di antara jam 5 hingga pukul 6.30.
Memang sepeda-sepeda ini bisa menggunakan jalur kendaraan bermotor.
Namun tentu saja dengan rapi dan tidak.
Menghalangi pengguna jalan kendaraan bermotor.
Dan ketika sudah masuk ke jam sibuk, ini harus berada di jalur sepeda.
Dan ini nanti yang akan dilakukan penindakan dengan tilang seperti itu.
Dan ini akan terus dikomunikasikan antara pihak Pemprov DKI Jakarta dan juga pihak kepolisian.
Intinya adalah saling menghormati dan mengikuti aturan yang dibuat.
Yang sudah dan akan dibuat oleh pemerintah provinsi dan juga pihak kepolisian.
Baik, kita nantikan saja bagaimana wacana bertepatan dengan momentum Hari Sepeda Sedunia.
Terima kasih Angga Dwi Putra.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari kawasan Bundaran HI Jakarta.